Dengan Ibu Elsa Anindita.
Kami dari Polsek Praja V.
Ada apa ya, Pak?
Andini Karisma Putri.
Gak ada niatan buat ganggu kerjaan kamu, Mas.
Aku tahu kamu lagi sibuk.
Saya pasti akan luangkan waktu untuk istri saya.
Saat ini aku berada dalam tahap.
Mencoba melepaskan diri dari tali keraguan yang mengikat cintaku.
Aku coba untuk percaya.
Kalau cinta ini punya harapan untuk tetap dipertahankan.
Dan saat aku berada di persimpangan.
Antara cinta dan keraguan itu.
Aku mencoba untuk percaya.
Kalau mencintai kamu adalah sebuah keputusan terbaik yang aku pilih.
Tunggu sebentar ya, Pak.
Bu. Elsa.

Ada apa, sayang?

tunggu sebentar ya pak
ada apa sayang ada apa
Nino. Nino pergi ninggalin aku, Ma. Dia marah banget sama aku. Ya Allah, memangnya ada
Kejadian apa lagi sih? Ada masalah apa sampai Nino ninggalin kamu? Apa sayang?
Aku ketahuan, Mas.
Nino dikasih tahu sama Randy kalau aku yang nyuruh preman itu buat nyerang Nino sama Rafael.
Jadi maksud kamu, Nino sekarang udah tahu kalau kamu yang.
Aku udah jelasin semuanya ke Nino.
Aku udah bilang sama dia aku gak bermaksud buat nyelakain dia. Tapi dia tetap pergi.
Ninggalin aku, Mas.
Mau takut, Ma.
Gimana nanti kalau Nino nggak maafin aku? Gimana nanti kalau Nino ceraiin aku, Ma? Dia
Marah banget sama aku, Ma.
Kamu tenang dulu sayang ya.
Dulu, jangan mikir macem-macem, oke?
Nanti kalau Nino cerita sama mama papanya.
Aku udah gak ada harapan lagi, Ma.
Apa yang bakal mereka pikirin kalau tahu aku yang nyuruh preman itu?
Kalau sampai Pak Chandra dan istrinya tahu, mereka pasti akan marah sekali.
Bukan gak mungkin mereka akan suruh Nino menceraikan Elsa.
Seperti dulu waktu Nino bersama Andin.
Selamat siang, Bu.
Dengan Ibu Elsa Anindita.
Kami dari Polsek Praja 5, Pak.
Ada apa ya, Pak?
Kami mendapat informasi.
Dari Kepolisian Majakarya Surabaya, Bu.
Terkait dengan peristiwa penyerangan.
Yang dilakukan oleh Mateo.
Dan Matio sekarang sudah ditahan di Surabaya.
Apa belum cukup?
Cukup masalah buat gue.
Belum cukup dengan Nino Semara itu.
Sekarang harus ada polisi.
Yang nelpon dan nyari gue.
Apa Ibu bisa datang ke kantor kami?
Untuk dimintain keterangan.
Elsa terima telepon dari siapa sih?
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Sepertinya kalau aku mengharapkan Elsa untuk berubah.
Itu tidak akan mungkin pernah terjadi.
Rasanya aku udah benar-benar gak sanggup menjalani pernikahan ini.
Apa yang Elsa lakukan sudah benar-benar keterlaluan.
Kamu berubah, Sa.
Kamu sangat berubah.
Kamu bukan lagi perempuan tulus dan lembut yang aku kenal.
Elsa yang sekarang adalah perempuan nekat.
Perempuan nekat yang tega melakukan apa saja demi cintanya.
Tapi ini bukan cinta namanya.
Kamu tumben datang ke sini.
Kenapa nggak telepon saya dulu?
Mau ngasih kejutan.
Elsa.

Ngapain ke sini?
Tadi aku ngeliat Elsa datang ke sini, Mas.
Ya, Elsa memang habis dari sini.
Kalau saya pergi.
Itu ada hubungannya dengan penusukan Nino.
Preman yang menyerang Nino dan Rafael.